Menyambut arus mudik 2017 mendatang, sejumlah ruas jalan tol dan jalur alternatif di Jawa Tengah dan Jawa Timur ini masih terus diperbaiki.
Sementara itu, pihak kepolisian akan menghentikan sementara proses perbaikan jalur alternatif yang menghubungkan Pasuruan Mojokerto.
Jika H-7 proses perbaikan itu belum selesai.
Meski masih menyisakan pekerjaan konstruksi sepanjang 1,5 km.
Dari 17,6 km, proyek pengerasan ruas jalan tol Bawen Salatiga dijadwalkan akan selesai pada tanggal 10 Juni.
Jalur tol ini dapat mulai dilalui kendaraan sebagai jalur alternatif arus mudik pada tanggal 15 Juni.
Proyek pengerasan jalan tol yang termasuk dalam pembagian ruas jalan tol Solongawi.
Di pertigaan Kedung Perahu, Kecamatan Widodaren, Kabupaten Ngawi, Jawa Timur, terus dilakukan.
Rencananya, H-7 Lebaran nanti, pertigaan jalan tersebut akan difungsikan sebagai pintu keluar.

Sementara di jalur jurusan Solongawi, saat ini terus dilakukan perbaikan jalan aspal.
Jalur yang menembus kawasan hutan Ngawi tersebut merupakan jalan yang paling sering menjadi biang kemacetan dan juga kecelakaan.
Perbaikan dan pelebaran jalan alternatif di Kecamatan Mojosari sepanjang 2 km ini menghubungkan kota-kota di timur Jawa Timur.
Seperti Pasuruan, Probolinggo, hingga Banyuwangi menuju kota-kota di wilayah barat Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Pihak kontraktor memastikan jika pekerjaan belum bisa selesai untuk arus mudik.
Hanya satu sisi saja yang dari arah Pasuruan Mojokerto yang dilakukan pengecoran, sedangkan sisi satunya dibiarkan apa adanya.
Dengan tidak selesainya proyek perbaikan jalan ini, pihak kepolisian akan mencari jalur alternatif lainnya.
Yaitu dari Pungging melewati jalur Kutorejo Dlanggu dan tembus kota Mojokerto.
Pihak kepolisian akan menghentikan proyek perbaikan pada saat H-7 sebelum Lebaran.